Ya, acara bagi-bagi sembako gratis yang digelar sebuah kelenteng di Jombang.
Minggu pagi mendadak ricuh setelah ratusan warga berebut mendapatkan sembako.
Sejumlah balita dan anak-anak bahkan menangis histeris karena terjepit antrian warga.
Beginilah aksi puluhan warga yang didominasi ibu bersama balitanya.
Yang langsung masuk saat pintu gerbang kelenteng di Mojo Agung, Jombang dibuka.
Akibatnya sejumlah balita menangis karena terjepit puluhan warga.
Sejumlah petugas pun berusaha menenangkan warga agar tidak berdesakan.
Namun aksi puluhan warga yang ingin segera mendapatkan sembako ini justru semakin tidak terkendali.
Warga rela berdesakan karena ingin mendapatkan pembagian sembako gratis yang disediakan panitia.
Petugas pun akhirnya menutup kembali pintu gerbang sambil menunggu warga tenang sehingga pembagian berjalan lancar.
Buah sama kue sama nasi. Mau dipakai apa ini? Dimakan sendiri. Bu, tadi kenapa kok rela berdesak-desakan gitu?
Acara sembahyangan rebutan atau yang disebut Ulambana yang diadakan Klenteng Bo Huai Bio.
Dilakukan untuk mengirimkan doa pada leluhur, termasuk pahlawan bangsa yang telah mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Diharapkan dengan doa ini bisa memberikan kedamaian dan kesejahteraan bagi seluruh masyarakat.
Tujuan kami adalah mengirimkan doa kepada leluhur yang telah mendahului kami.
Baik itu.
Dari pihak kami pribadi, juga untuk pahlawan-pahlawan kami yang istilahnya pahlawan bangsa yang gugur, mungkin sudah tidak teringat.
Kegiatan pembagian sembako dalam rangka sembahyang rebutan digelar setiap tahun sebagai bentuk kepedulian dan kebersamaan.
Selain mendoakan para leluhur, juga menjalin hubungan dengan masyarakat sekitar tanpa pandang etnis dan agama.